Dan ini Ibu Putri Candrawathi yang juga tersangka melakukan peran adegan.
Kita tidak tahu apa adegan yang ada di kamar ini.
Ada Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Ini Ibu Putri Candrawathi sedang menjelaskan seperti apa peristiwa yang terjadi.
Ibu Putri Candrawathi.
Saat ini adegan rekonstruksi dilakukan oleh korban Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Hilang.
Ibu Putri Chandrawati.
Terlihat sedang tertidur.
Mungkin di ruang tidur maksud saya.
Ya, kalau isi nanti kamu dan ini ada lagi.